Sekarang, sebelum menjalankan tugas kamu yang baru,
Maaf, sekarang saya sudah naik pangkat.
Kamu udah gak berharap lagi dia jadi pasangan kamu?
Tapi kalau takdirnya ternyata dia jodoh saya.
Saya nggak akan melawan takdir.
Jadi lelaki jangan terlalu baper atuh ya.
kamu gak bisa menangis
kamu gak bisa menangis
Masih panas tahu.
Ayah nanti mau ke.
Garut.
Kalian pulangnya mau dibawain apa?
Aku mau dibawain domba.
Ayah kan pakai motor.
Gak usah bawa yang besar.
Ya udah, boneka-bonekaan domba.
Bunda mau dibawain.
Ada apa?
Biasanya kan nggak pernah dibawain apa-apa.
Mulai sekarang mau dibiasain.
Kenapa Akang dari tadi ngeliatin masjid terus?
Saya maunya masjid ini bukan cuma direnovasi.
Biar kalau Jumatan.
Atau bahkan ketika sholat Id.
Semua jamaah bisa tertib.
Tampung di dalam masjid.
Nggak sampai sholat sambil terjemur di halaman.
Saya sudah punya gambar bagaimana kalau masjid ini mau diperbesar.
Mungkin renovasi seperlunya dulu.
Sementara hanya diperbaiki saja.
Mengganti kayu-kayu yang sudah keropos.
Mengganti kaca yang pecah.
Mungkin dindingnya perlu juga dicat ulang.
Kita rembukan dulu sama DKM.
Sama jamaah yang lain.
Nanti habis sholat maghrib. Renovasinya? Setelah rembukan.
Setelah rembukan, sholat Isya.
Kalau gitu mah mending besok siang.
Ada kecimpring yang udah bisa diantar ke toko? Ada. Ranginang? Ada. Kamu mau naik pangkat? Naik pangkat? Iya. Saya? Iya, kamu.
Mau nggak naik pangkat?
Kamu yang ngantar kicimpring sama ranginang ke toko-toko.
Sekarang, sebelum menjalankan tugas kamu yang baru,
maaf sekarang saya sudah naik pangkat
Kamu siapin kicimpring yang mau diantar.
Nanti saya kasih catatan alamat tokonya.
Ujang ke mana? Kok belum datang?

Di jalan, baru pulang dari pasar.
Maaf, sebentar aja.
Wahyu kemarin jadi ketemu sama Abah.
Abah nyuruh Wahyu datang lagi nanti.
Sama keluarganya buat ngelamar aku.
Kamu sudah ada yang mau ngelamar?
Ada orang pingsan di dekat aku.
Ini mah saya tahu.
Saya berangkat dulu.
Mau ke Kang Mus?
Kang Mus lagi di kebun Haji.
Dia sudah terbukti bisa membesarkan bisnis kita.
Saya punya tanggung jawab yang lebih besar.
Buat menyelamatkan diri saya.
Menyelamatkan rumah tangga saya.
Menyelamatkan keluarga saya.
Buat mengundurkan diri dari bisnis kita.
Saya mau berjuang.
Untuk mengembalikan perasaan dan kepercayaan istri saya.
Saya harus berpisah dengan Serena.
Kembali ke istri saya.